PSBB transisi kembali diberlakukan di DKI Jakarta.
Sejumlah aturan baru pun diterapkan dalam PSBB transisi kali ini.
Dan untuk membahasnya lebih lanjut, kita sudah terhubung dengan Tulus Abadi.
Ketua Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia, dan juga Maulana Yusran,
Wakil Ketua Umum Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia.
Selamat petang Bapak-bapak, bisa mendengar suara saya?
Ya, selamat petang. Ya.
Pak, ini PSBB transisi kembali berlaku di DKI Jakarta.
Lantas bagaimana tanggapan Anda, apakah ini akan berpengaruh signifikan, Pak, terhadap masyarakat?
Saya ke Pak Tulus terlebih dahulu.
Ya, ini kan kita lihat bahwa penerapan PSBB transisi, kemudian PSBB dan kembali ke PSBB transisi lagi.
Ini kebanyakan lebih kepada pertimbangan ekonomi.
Karena memang satu sisi sektor usaha sudah sangat terpukul.
Dan masyarakat juga.
Belinya semakin turun.
Nah, tapi kemudian itulah pertimbangan yang diambil oleh pihak.
Cuma kalau kita mempertimbangkan aspek pengendalian pandemi.
Sebenarnya nyaris bisa dikendalikan, bahkan angkanya semakin tinggi.
Nah, ini yang saya kira dalam penerapan ini.
Betul tidak boleh ada kompromi terhadap upaya protokol kesehatan.
Satu sisi dan di sisi lain.
Pengawasannya seperti apa.
Yang tadi dikatakan harus ada sterilisasi berkala.
Siapa yang mengontrol adanya sterilisasi itu?
Apakah benar disterilisasi.
Dan atau kemudian.
Bagaimana kalau pengawasan pengawasan itu tidak berjalan di lapangan.
Siapa yang akan menang lagi itu yang menjadi pertanyaan.
Apakah mungkin mengontrol ke mal-mal ke hotel-hotel.
Atau seperti apa.
Ini yang saya kira.
Pada konteks kesehatan publik ini menjadi pertaruhan, kemudian angka ketularan dan juga angka positivity rate-nya masih sangat tinggi, khususnya di DKI Jakarta. Ya.
Pak, ini ada beberapa sektor yang kembali dibuka seperti contohnya kolam renang dan juga fasilitas pusat kebugaran yang diizinkan kembali untuk beroperasi.
Di tengah angka kasus positif yang masih bertambah, apakah Bapak menilai kebijakan untuk membuka kembali fasilitas umum ini tepat?
Ya, sebenarnya yang paling riskan di dalam fasilitas-fasilitas yang itu kan lebih kepada bagaimana mengendalikan kerumunan-kerumunan itu.
Ya misalnya kolam renang. Kolam renang itu sebenarnya kalau yang saya baca, air apalagi di kaporit segala macam, dia tidak bisa menularkan virus atau bakteri.
Karena sudah mati dengan adanya itu.
Tetapi apakah pengunjung kolam renang itu bisa menjaga jarak, bisa menjaga agar kapasitasnya tadi disebutkan 25%.
Nah, berenang itu kan bergerak ya, kita berenang ke sana kemari, kemudian ke mana kita dia sekitar pengguna kolam renang itu.
Mendekati atau bersentuhan dalam kondisi yang tidak sadar.
Jadi artinya resikonya menjadi cukup besar juga. Ini yang
Memerlukan pengawasan yang sangat serius ya di lapangan seperti apa dan juga sanksi sanksinya seperti apa.
Karena kita mungkin kita menutup 3 kali 1 kali 24 jam.
Itu tidak berarti apa-apa dibanding kalau orang sudah tertular dan menularkan ke pihak lain.
Ongkos sosial ekonominya jauh lebih besar. Ini yang saya kira dalam relaksasi penerapan PSBB transisi itu.
Keseriusan dan konsistensi semua pihak, ya apakah itu operator, dan juga konsumen.
Karena sekali lagi kondisi masih jauh dari aman, apalagi tingkat Jakarta dengan positivity rate yang masih sangat tinggi.
Ya, kalau dari perhotelan ini seperti apa Pak Maulana?
Mengingat industri perhotelan ini adalah salah satu industri yang terkena dampak yang cukup signifikan.
Begitu dari pandemi ini?
Ya, bagi kami kebijakan yang sudah diberikan kali ini, yaitu masuk pelonggaran, itu cukup bantu sebenarnya ya.
Dibandingkan pada saat kemarin diterapkannya PSBB kedua.
Ya, Pak Maulana bisa mendengar suara kami, Pak?
Ya, silakan Pak dilanjutkan.
Ya, jadi untuk PSBB apa namanya yang dilakukan saat ini, kebijakan untuk melonggarkan itu cukup membantu.
Namun saat ini tentu kita juga masih ada kekhawatiran ya, kalau kadang pada saat PSBB kedua itu.
pemberlakuan atau perhasilan yang diperlukan ya itu tidak bisa diperlukan
Sangat cukup mendadak.
Ini yang sebenarnya mengkhawatirkan daripada pengusaha saat ini.
Contohnya seperti hotel. Hotel itu kan kami butuh kepercayaan daripada konsumen.
Jadi mereka yang telah melakukan reservasi untuk melakukan kegiatan, itu tiba-tiba harus terpaksa dilakukan cancellation.
Nah, ini apakah nanti tidak akan terjadi lagi istilahnya rem mendadak ini atau tidak?
jadi kita harus melakukan itu
Menjadi kekhawatiran bagi pelaku usaha.
Termasuk juga di restoran juga seperti itu.
Karena restoran itu kan kita tidak mungkin belanja setiap sebentar untuk membeli stok kebutuhan barangnya.
Ini yang paling utama.
Nah, kita melihat di sini bahwa hotel dan restoran itu sebenarnya tempat-tempat yang mudah untuk awasi.
Atau terukur untuk pelaksanaan protokol kesehatan.
Sehingga penerapan sanksinya pun sangat mudah.
Nah, yang justru mengkhawatirkan itu adalah.
Tempat tempat yang mungkin di luar dari area restoran tersebut.
Warung dan sebagainya.
Nah, ini juga mestinya harus dilihatnya dari sisi.
Seperti itu gitu loh, untuk penerapan atau mengambil kebijakan terhadap pelaksanaan pengetatan dari PSBB tersebut.
Ya, lalu mengenai regulasi ini.
Salah satu poin yang disebutkan adalah mengenai kebijakan pendataan pengunjung untuk meninggalkan nomor telepon dan juga 6 digit NIK.
Kalau dari Pak Tulus ini mekanismenya ini seperti apa Pak penerapannya?
Ya, sebenarnya kalau kita di hotel kan memang sudah didata ya, nomor handphonenya dan juga NIK atau KTP atau identitas kita semua sudah didata.
Sehingga itu bukan hal yang baru.
Nah, tetapi kait dengan di tempat lain.
Ini juga aspek perlindungan data pribadi yang kita tinggalkan itu juga harus dijamin oleh pengelola.
Jangan sampai nanti kemudian disalahgunakan.
Yang saya kira harus kita garis bawahi.
Dan ketiga, di hotel-hotel juga saya masih juga bertanya-tanya bagaimana melakukan pengawasan terhadap apa namanya investasi terhadap misalnya remote atau tantang dan segala macam itu.
Apakah setiap ganti pengunjung, apakah kemudian dicuci.
Itu yang saya kira.
Apalagi hotel yang bintang dua atau hotel kelas melati dan segala macam.
Ini yang saya kira juga harus diwaspadai.
Ya, Pak Tulus, ini kan yang diminta adalah 6 digit pertama di NIK.
Kita tahu bahwa 6 digit pertama ini merupakan kode provinsi, kode kabupaten, dan juga kota.
Tujuannya kan adalah untuk mempermudah kontak tracing ini sebenarnya, Pak.
Lalu bagaimana penerapannya bagi perantau yang bekerja di daerah lain misalnya?
Ya, kalau perantau dia permanen kan justru lebih gampang ya mendeteksinya.
Tetapi kontak tracing itu juga bisa dimonitor lewat moda transportasi yang digunakan.
Kalau kita naik pesawat misalnya atau kereta api atau kapal laut kan ada apa namanya EHC, Indonesian Health Card.
Itu yang monitor.
Kita tinggal di mana, tujuannya ke mana.
Kemudian kita dari mana.
Dan seterusnya. Bahkan tempat duduknya pun bisa diketahui kita duduk di nomor berapa untuk mempermudah kontak tracing.
Jadi dalam rangka akses untuk memudah kontak tracing itu saya kira ya itu memang satu hal yang positif.
Tetapi sekali lagi itu terpenting adalah implementasi di lapangan, konsistensinya seperti apa.
Dan pengawasan terhadap implementasi itu seperti apa.
Karena sekali lagi keberhasilan dan kegagalan di dalam penerapan PSBB.
Yang pertama ataupun yang kedua itu lebih karena tingkat kepatuhan dari semua pihak ya.
Nah, ini kan artinya kepatuhannya 50-50.
Nah, ini yang kemudian menjadi transisi itu kan artinya relaksasi.
Nah, relaksasi itu jangan ditafsirkan adalah.
Upaya untuk mempermudah, kemudian pelanggarannya semakin tinggi.
Ya, baik, kita akan lanjutkan bincang-bincangnya usai jeda.
Bapak-bapak, tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Connected dan kita masih akan melanjutkan pembahasan mengenai PSBB transisi DKI Jakarta.
Masih bersama Tulus Abadi, Ketua Yayasan Lembaga Konsumen Indonesia.
Dan Maulana Yusran, Wakil Ketua Umum Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia.
Nah, Pak Maulana, ini tadi kita sebelumnya berbicara mengenai pendataan pengunjung begitu. Lantas
Kalau untuk di hotel dan restoran sendiri, Pak, ini seperti apa mekanismenya?
Sebenarnya kalau kita mau lihat ke belakang ya.
Pemerintah itu sudah memiliki aplikasi Peduli Lindungi.
Namun aplikasi itu ada, kan aplikasi itu tujuannya untuk melakukan tracing.
Namun aplikasi itu kelihatannya tidak dimaksimalkan, dipergunakan.
Kalau ini dipergunakan maksimal, itu dengan mudah tidak perlu lagi kita melakukan pendataan satu-satu.
Jadi mereka tinggal menggunakan QR code, mereka bisa langsung masuk gitu loh.
Seperti contohnya kalau memasuki ke mall kan mereka juga sudah memiliki aplikasi tersendiri.
Nah, ini yang sebenarnya harus dipikirkan bagaimana aplikasi itu menjadi terintegrasi sehingga tidak banyak.
Terlalu banyak aplikasi atau apa namanya meminta data satu persatu gitu loh.
Dengan menggunakan teknologi tersebut, kita bisa maksimalkan dan tidak perlu jadi makin repot nantinya.
Kalau dari hotel dan restoran sendiri nih Pak, bagaimana apakah nanti penerapannya di lapangan?
Bagi kami untuk mendata itu sih tidak ada masalah ya.
Tinggal kembalinya nanti tinggal tergantung kepada konsumennya saja yang ingin memberikan.
Yang penting sekarang permasalahannya adalah banyak juga para konsumen.
Yang tidak mau direpotkan dengan urusan seperti itu.
Jadi kan karena kita sekarang sudah makin mudah, kita harusnya bisa menggunakan satu aplikasi tersendiri daripada dilakukan secara manual.
Jadi maksud saya di sini sebenarnya BUMN itu sudah dari Telkom itu sudah mengeluarkan.
tapi untuk aplikasi boleh disindungi tapi anehnya kenapa ini tidak disebarkan atau dimanfaatkan untuk melakukan tracing
Ini nggak disebarkan atau dimanfaatkan untuk melakukan tracing? Kan sangat bermanfaat kalau.
Lantas ini salah satu data yang diminta selain nomor telepon, jam kedatangan, jam kepulangan adalah nomor NIK begitu.
Nomor NIK ini adalah sesuatu yang pribadi begitu, informasi yang pribadi bentuknya.
Pak Tulus, ini bagaimana mencegah agar NIK ini tidak disalahgunakan kemudian?
Ya, itulah yang kita khawatirkan. Di satu sisi itu untuk instrumen memproteksi kita dan untuk tracing.
Tetapi karena itu diberikan secara terbuka, kita menjadi melakukan dalam hal itu.
Ya, ini harus ada macam kontrak antara hotel dan juga pemerintah bagaimana mekanisme rolling terhadap pengunjung.
Yang kemudian dimintai data pribadi itu.
Jadi harus ada kontrak komitmen tertulis dari PHRI ataupun dari apa saya kira dari PHRI.
Jangan sampai ada pihak-pihak yang menyalahgunakan untuk keperluan komersial atau lain.
Tanpa izin dari konsumen atau jika konsumen tidak menggunakan.
Hotel itu berarti sebagai apakah kita menginap ya.
Karena kalau kita menginap kan sebenarnya sudah pasti ada kita dimintai fotokopi KTP atau identitas lain.
Ataupun juga nomor handphone, bahkan nomor alamat email.
Tapi kalau sekedar berkunjung atau seminar ya, atau kita kegiatan di hotel, ini yang kita tidak pernah diminta itu.
Nah, kalau sekarang kalau diminta, maka itu harus ada komitmen-komitmen terkait dengan apa.
Pelindungan data pribadi kita.
Ya, lalu terkait komitmen perlindungan data pengunjung ini, Pak.
Apakah sudah ada komunikasi lebih lanjut dengan stakeholder terkait?
Ke siapa ini, Mbak? Ke Pak Maulana atau ke saya? Ya, ke Pak Tulus, masih ke Pak Tulus. Ya, ini yang kita belum mendengar dan melihat adanya.
terma nanti perlu adminot se tt pratis
Kan hotel terutama ya.
Menginap di situ kan selalu dimintai alamat.
Kemudian.
Kita dikasih semacam.
Ini ada diskon atau.
Jika kita meninggalkan.
Jika kita tidak setuju dengan.
Apalagi kalau kemudian nanti.
Kita tidak menggunakan hotel itu.
Dalam arti kita.
Kecuali kita hanya sebagai.
Karena kita dengan seminar.
Ini harus diatur oleh.
DKI Jakarta.
Terima kasih Pak Tulus Abadi.
Dan Pak Maulana Yusran.
Wakil Ketua Umum PHRI.
Sudah bergabung bersama kami hari ini.
Di CNN Indonesia.